Dan berikut nama-nama ABK TB Charles yang selamat dirilis oleh Letkol Laut Luhut Siagian dan Danal Balikpapan di Pangkalan Angkatan Laut Balikpapan.
Nama ABK TB Charles yang selamat, Andi Wahyu Mualim 2, Syahril Masinis 4, Albertus Temu Slamet Jurumudi, Reidgar Frederick Lahiwu Jurumudi.
Rudi Kurniawan, jurumudi, Agung Esa Putra, juru masak.